Saya sebenarnya malu.
Sama orang lain boleh malu.
Sama saya nggak perlu.
Saya nggak tahu.
Berarti sekarang waktunya kerja.
Si Jenggot sudah sarapan?
Selamat pagi, Mas Bro.
Selamat pagi juga, Kang Bro.
Ini masih pagi.
Di dalam masih rame.
Nanti bos dik dik marah, mas bro.
Kalau numpang duduk di sini.
Silahkan, Mas Bro.
Kenapa nggak ngamen di jalan dulu, Mas Bro?
Udah banyak parutan singkongnya, Jang.
Yang udah diparut bawa aja ke dalam.
Kopinya taruh di mana, Kang Bro?
Ditaruh di bawah dulu aja, Jang.
Katanya kamu gak mau bantuin saya jualan cilok.
Sebetulnya ini juga bukan mau ngebantuin kamu.
Ke pasar baru beli kain.
Nemenin atau nganterin?
Kalau bukan anak anaknya Pak Harun yang semuanya udah lulus sekolah.
Tapi belum kerja.
Mungkin saudara atau tetangganya.
Kalau Kak Fadli jemput saya ke rumah, ngerepotin nggak?
Yaudah, jemput saya di rumah.
Bagusnya sih perempuan, buat bantuin istri saya sama Ce Edoh bikin kicimpring.
Kalau karyawan tambahannya udah ada, kita bikin kecimpringnya bisa lebih cepet, bisa lebih banyak.
Kalau bikin kecimpringnya mau lebih cepat, lebih banyak.
Kerjanya jangan sambil banyak ngobrol.

Nyanyinya jangan di sini, Mas Bro.
Memangnya saya udah boleh masuk ke pasar, Kang Bro?
Kalau gitu biarin saya pemanasan dulu, Kang Bro.
Tapi jangan lagu Euis Kantosan heula, Mas Bro.
Nggak suka, Kang Bro.
Bukan nggak suka.
Kadang-kadang saya ngerasa bosan jualan cilok.
Fokus jualan kerudung aja.
Saya mau jualan kerudung karena Dija.
Kalau bukan karena Dija, saya nggak bakal mau.
Jualan kerudung buat saya itu gimana gitu.
Kamu mikir aja dulu.
Kalau udah kepikir.
Baru kamu terusin lagi ngomongnya.
Kalau mau, kamu bisa jualan kerudung seperti jualan cilok.
Ya udah, kamu mikir aja dulu.
Kalau udah kepikir, baru kamu terusin lagi ngomongnya.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Kang, kalau bis yang jurusan ke Sumedang di mana?
Terima kasih, Kang.
Saya pikir pikir dulu deh.
Ya udah, selamat berpikir.
Saya pergi dulu.
Mau mencari suap nasi.
Saya sudah boleh masuk atau belum, Kang Bro?
Boleh, tapi lihat situasi.
Kalau masih rame orang belanja.
Nanti ganggu, Mas Bro.
Bagaimana kalau saya pantau dulu?
Kalau masih rame, saya mundur.
Kalau sudah agak sepi, saya maju terus.
Ya sudah kalau gitu.
Pantau dulu aja, Mas Bro.
Sebentar, Mas Bro.
Kenapa, Kang Bro?
Sebenarnya belum boleh.
Tapi karena barusan saya sudah dibeliin kopi.
Saya tadi beliin kopi.
Maksudnya bukan nyogok, supaya cepet dapat izin buat ngamen di pasar.
Tapi sebagai tanda persahabatan, Kang Bro.
Saya juga nggak nuduh Mas Bro nyogok.
Saya menjalankan prosedur standar, Mas Bro.
Jadi sekarang saya udah boleh masuk, Kang Bro.
Kan tadi saya sudah bilang, Mas Bro.
Euis. Euis.
Kamu nyanyi gak maju-maju.
Malah Ihsan aja.
Gitarnya belum benar.
Masih harus di stem.
Kalau belum siap jangan ngamen dulu.
Kok ngamennya sebentar, Mas Bro? Suara gitarnya nggak pas, harus saya stem dulu.
Selamat siang, Bos. Selamat kesiangan. Maaf, Bos. Duduk.
Kamu baru aja aktif lagi 2 hari.
Tapi sudah terlambat masuk kantor. Maaf, Bos, macet. Kalau mau ngeluh soal macet, jangan sama saya.
Silakan ke Bapak Wali Kota atau Kepala Dinas Lalu Lintas Jalan Raya. Saya belum kenal sama.
Bapak Wali Kota sama Kepala Dinas Lalu Lintas Jalan Raya juga belum. Kamu sudah follow Twitter?
Bapak Wali Kota? Belum. Coba kamu follow Twitternya. Kalau terpantau lagi online, langsung kamu tweet.
Silakan mengeluh ke beliau. Bagaimana ini, Pak, Bandung tambah macet. Saya jadi terlambat buat ke.
Kantor dan nyopet.
Kalau kepala dinas lalu lintas jalan raya, saya nggak tahu.
Beliau main Twitter atau enggak. Kamu set aja sendiri. Siap, Bos.
Oke, sekarang waktunya bekerja. Ingat, hati-hati.
Saat beroperasi. Jangan sampai ketahuan dan ketangkap lagi, terus kamu masuk penjara lagi.
Siap, Bos. Selamat bekerja, selamat meramaikan kasanah percopetan di.
Kota ini. Terima kasih, Bos. Saya permisi mau operasi dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah apa, Kak Ubed? Alhamdulillah, akhirnya teleponnya diangkat.
Tadi nelpon. Ini yang ketiga. Maaf, nggak kedengeran. Barusan lagi naik motor.
Kamu lagi naik motor? Dibonceng Kak Fadli. Ke mana? Ke Pasar Baru. Kamu minta antar Fadli? Iya.
Waktu itu minta antar aku, kenapa nggak minta antar aku lagi? Apa karena aku nggak punya

permisi mau operasi dulu ya
alhamdulillah apa kak ubed
akhirnya teleponnya diangkat
ini yang ketiga
maaf gak kedengeran
barusan lagi naik motor
di boncengka fadli
ke pasar baru
kamu minta antar fadli

kenapa gak minta antar aku lagi

ih gak gitu

gak perlu minta maaf
Tadi ketemu Ubed.
Syukur kalau baik mah.
Rambut Akang dipakein apa?
Itu mah mahal.
Kenapa nggak pakai minyak goreng aja?
Lebih murah, terus kelihatannya pasti lebih licin.
Rambut Akang jangan disamain sama kerupuk atuh.
Lagian buat apa sih?
Biar kelihatan ganteng.
Biar ada perempuan lain yang naksir.
Terus kalau kamu pengen kelihatan cantik, buat apa?
Ya buat kebanggaan Akang.
Nanti kalau ada yang lihat terus nanya.
Itu cantik banget siapa?
Kalau ada yang lihat Akang terus nanya.
Itu ganteng banget siapa?
Kalau Akang udah bisa beliin Nining rumah sama mobil.
Kan bahannya bagus.
Belum bisa segitu mah.
Berapa tuh pasnya?
Ah. Gak bisa turun lagi.
200 deh, nggak bisa turun lagi.
Dapat banyak, Mas Bro.
Tukang ngamen juga harus bayar iuran.
Kalau kamu keberatan bayar iuran.
Saya juga keberatan kamu ngamen di sini.
Sama seperti ke pedagang.
Bayar ke dia.
Da aku mah apa atuh.
Cuma tukang parkir, Mas Bro.

aku mau ke tempat yang lebih baik

aku mau ke tempat yang lebih baik
Thank you.
Thank you.
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
Udah semua? Sudah. Setor ke bank. Siap. Kok lama? Kan masak.
Airnya dulu. Kan Akang sendiri yang bilang kopi.
Kalau airnya nggak mendidih nggak enak.
Terus bisa bikin perut jadi mules. Sabar, masih panas. Nining bawel ya? Enggak.
Kalau menurut Akang Nining.

Nining masih boleh nanya lagi?
Kapan jadinya Akang mau beli rumah?
Itu udah pernah kita bahas.
Uang Akang nggak cukup buat beli kontan.
Buat kredit aja masih kurang.
DP beli.
Rumah itu gede.
Supaya Akang bisa beli rumah.
Terserah mau kontan atau kredit.
Kalau kontan, nggak tahu kapan.
Akang juga belum tahu.
Akang harus punya rencana, harus punya target.
Kalau kontan kejauhan, kredit juga nggak apa-apa.
Biar agak deket.
Akang juga kan pernah bilang.
Kalau mau kredit juga ada masalah lain.
Akang kan gak punya surat keterangan kerja.
gak punya surat keterangan kerja
gak punya gaji
Aja alasannya.
Kenyataannya memang begitu.
Kok nggak ada yang tahu kita mau ke mana?
Aku nggak ditanya.
Mau apa enggak?
Kamu mau nggak?
Ya mau lah.
Yang kerja di rumah bapak kamu berapa orang?
Yang bantuin bapak aku bikin kicimpring.
Cuma berdua, Ce Edo sama Om Ujang.
Kamu mau ngelamar kerja ikut bapak aku?
Yah, nggak ada.
Mau kerja bantuin bapakku bikin kecimpring?
Kirain beneran.
Kenapa?

Yang enak itu ciloknya Om Ubed.

ciloknya om uben
Nggak ada.
Hmm.
Jajan yang lain aja.
Soalnya sebelum dimakan dicubit dulu.
Ah, aku mah gak dicubit.
Langsung diam aja.
Anak Pak Harun?
Kamu gak kerja?
Supri nggak nyariin?
Jupri nggak nyariin?
Tadi dia nelpon, nggak aku angkat.
Terus saya ke sini.
Ya, saya memang minta tolong sama Pak Harun.
Barangkali ada anak, saudara atau tetangga yang mau kerja di sini.
Sebelumnya pernah kerja di mana?
Di perusahaan ekspedisi jadi sekretaris.
Perempuan seperti kamu memang cocok jadi sekretaris.
Tapi perusahaannya tutup, terus saya nganggur.
Mau jadi sekretaris saya?
Saya beresin masalah saya dulu. Mau ngembalin uang temen saya dulu.
Tenang, saya kan sudah janji mau bantu kamu.
Terima kasih, Pak Muslihat.
Terima kasih, Kang Mus.
Begitu saya sudah ada uang, nanti saya kembaliin.
Boleh saya pergi dulu?
Mau ketemu teman saya.
Salam buat Pak Harun.
Itu yang mau kerja di sini?
Iya, mulai besok. Mudah mudahan cocok.
Kalau kamu udah merasa cocok, kenapa kamu tinggalin dia?
Dia nggak mau jujur. Aku nggak peduli dia dulu apa, kerjanya gimana.
Yang penting terus terang, jujur.
Iya, kamu udah bener.
Hubungan dua orang itu dimulai dengan sikap terus terang.
Satu sama lain harus jujur.
kalau enggak terus terang
kalau enggak terus terang
Kalau enggak.
Tinggal nunggu waktu aja buat jadi berantakan.

Jadi kamu yakin buat ninggalin Jupri?
Iya, aku sebetulnya gengsi jualan sepatu di pinggir jalan.
Tapi karena aku suka sama dia, jadinya asik aja.
Tapi kalau dianya gitu males ah.
Sumedang. Kalapa, kalapa, Kalapa teh. Ledang, ledang, ledang, ledang. Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ya, Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ah, Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Penuh, Bos. Ya.
Bilang mau pinjam uang buat modal dia usaha sablon sendiri 10 juta.
Saya sebetulnya ngerti kalau dia mau usaha modalnya memang banyak.
Perlu tempat, alat-alat, bahan baku.
Mungkin juga anak buah buat bantu-bantu.
Sama bos dikasih nggak?
Begitu saya bilang begitu, dia bilang.
Gak usah, Kang.
Pasti nggak boleh.
Mudah-mudahan Boim dapat pinjaman dari yang lain.
Kalau nggak ada, nggak apa-apa.
Yang penting ada jawaban cepat.
Biar saya bisa cari ke yang lain.
Orang saya, kartu ATM-nya rusak.
Jadi dia harus ambil langsung ke bank.
Kalau kamu nggak sabar, terserah.
Kamu boleh coba pinjam ke yang lain.
Kalau memang ada, ya udah.
Saya sebetulnya nggak enak, tapi gimana?
Boim kelihatannya kecewa nggak?
Gak saya hitung.
Boim pernah kecewa sama saya.
Merasa saya sudah bohong.
Bilang mau pensiun, tapi masih diem di terminal.
Dia juga tahu saya sudah nggak store lagi sama Kang Mus.
Makanya dia mau pinjam uang ke saya.
Dia pasti kecewa lagi.
Sekarang belum sore.
Tapi orang saya sudah kembali dari bank.
Menurut kamu gimana, Cep?
Biar dia ngerti.
Kita makan siang aja dulu.
Kamu jalan duluan.
Cecep ngajak makan siang.
Di sini, di warung terminal.
Kalau Cecep yang bayarin boleh.
Nining udah masak.
Gak jadi ngajak makan di warung.
Yang kemarin teh serius?
Iya, aku udah lapar.
Sebentar.
gak jadi ngajak makan siang
Ayo.
Biar.
Kamu nggak mau.
Emangnya kamu gak malu?
Kalau orang lain tahu kamu pinjam atau minta uang ke saya.
Bener gak apa-apa.
Saya sebenarnya malu.
Sama orang lain boleh malu.
Sama saya nggak perlu.
Hari ini kamu gak pengen ngajak aku makan siang lagi?
Bayar sendiri sendiri lagi juga nggak apa apa.
Nia lagi makan.
Kalau aku udah ganggu.
Yang barusan nelfon aku.
Hari ini Ranti nggak datang ke toko saya.
Udah kamu telepon?
Udah, tapi dia reject.
Berarti dia sengaja menolak telepon dari kamu.
Hubungan sama perempuan memang ada pasang surutnya.
Saya sama Imas juga gitu.
Imas tahu kerjaan kamu apa.
Udah pasti tahu.
Dia kerja di keluarga Kang Bahar.
Saya dulu di bawah Kang Mus.
Kang Mus tangan Kang Bahar.
Imas bisa nerima kerjaan kamu?

Ada.
Kalau Imas gak bisa nerima kerjaan kamu.
Kok bisa nerima kamu?
Kalau mau serius, mau nikah.
Saya harus ninggalin kerjaan yang sekarang.
Kenapa Imas sama Ranti nggak bisa seperti istri Kang Bahar atau istri Kang Mus?
Yang mau kerja di sini tadi itu siapa namanya?
Kalau dilihat dari namanya sih gitu.
Menurut kamu saya harus gimana?
Kalau kamu serius, kejar.
Kalau dia nggak suka sama kamu yang dulu.
Mungkin dia bisa suka sama kamu yang sekarang.
Mungkin waktu dia lahir.
Orang tuanya lagi susah.
Makanya dikasih nama Prihatin.
Dulu waktu Esi lahir.
Orang tua Esi juga lagi susah.
Selain lagi susah.
Emak sama bapak kamu.
Kalau Akang kenapa dikasih nama Muslihat?
Belum dibawa semua?
Kan Kang Bakti belum ikut pindah.
Masih harus kerja di Jakarta.

Nanti mau diangkut juga?
Nah, itu dia.
Dari mulai dikasih nama itu.
Akang nggak tahu.
Kenapa dikasih nama Muslihat?
Kenapa kita jadi ngomongin masalah nama?
Kan kamu yang mulai.
Ya udah, gak usah bahas soal perempuan lagi.
Nih.
Sekarang kita bahas soal kerjaan aja.
Sekarang saya punya anak buah baru.
Selain Taslim yang ngurus parkir.
Taslim itu keponakan Kang Murad.
Kalau Badrun menantu Kang Pipit.
Biar ada yang tanggung jawab.
Waktu itu saya pernah narik dari luar.
Dia orang yang disusupkan Jamal.
Siapa yang suruh kamu duduk?
Kang Jamal masih mengincar pasar?
Bukan cuma pasar, tapi juga jalanan sama terminal.
Katanya kamu mau buka usaha sendiri.
Mau pinjam uang dari Kang Gobang?
Sawi putih lagi?
Tapi bukan berarti.
Makannya tiap hari sawi putih.
Terus ini mau nggak?
Kalau ada yang coba ini.
Udah ada orang lain yang bantu.
udah ada orang lain yang bantu
Saya buru-buru mau beli alat-alat sablon.
Kinasi udah di Bandung lagi.
Udah jadi orang Bandung lagi.
Akang seneng dengernya.
Besok Kinasi mau ngurus pindahan sekolah anak-anak.
Sama Kang Bakti.
Kang Bakti sore ini balik ke Jakarta.
Jakarta.
Belum bisa keluar dari tempat dinasnya sekarang.
Teteh butuh pengawalan?
Nanti Akang suruh orang buat.
Kinasih memang perempuan.
Tapi Papi nggak ngedidik Kinasih buat manja.
Sampai jumpa.